Ya, kalau di Indonesia memang bisa dibilang kemeriahan Valentine ini tidak begitu berasa ya.
Bahkan ada juga pro dan kontra terkait dengan hal ini.
Namun bagaimana kondisinya di Inggris?
Seperti apa kemeriahan dan juga tradisi warga Inggris merayakan Hari Raya Valentine atau Valentine's Day ini.
Sudah ada Stella Nau yang merupakan Ketua Umum Perhimpunan Pelajar Indonesia United Kingdom.
Selamat malam waktu Indonesia, Stella.
Selamat malam waktu Indonesia, selamat sore waktu London, Mevri.
Iya, selamat sore waktu London, Stella.
Stella, kan kalau di Indonesia ini kan biasanya Valentine itu identik dengan coklat dan bunga.
Nah, kalau di Inggris ini punya tradisi khusus nggak sih merayakan Valentine?
Atau mungkin ada festival atau seperti apa perayaannya di 14 Februari ini di sana?
Kalau saya perhatikan dari pagi hari tadi, Mevri, memang tidak ada festival yang khusus diadakan misalnya oleh pemerintah kota.
Ataupun dari pemerintah Inggris sendiri begitu.
Pemerintah kota dalam hal ini London.
Tapi yang paling kelihatan itu dekorasi.
Ini dari sejumlah restoran, mal, kemudian juga toko-toko coklat, toko-toko bunga.
Ini memang menjadi salah satu ciri khas dan juga momen bagi para penjual untuk memberikan kesempatan bagi orang-orang yang ingin memberikan bunga dan coklat kepada pasangannya, orang tuanya, saudara-saudaranya.
Jadi tadi saya waktu perjalanan nih dari rumah menuju KBRI, kebetulan di KBRI ini kami para pelajar Indonesia lagi ada acara dengan Bapak Bambang Brodjonegoro, Menristek.
Hari Valentine nih kita malah ngobrol-ngobrol tentang Indonesia.
Tapi tadi sepanjang perjalanan saya melihat banyak banget pemandangan orang-orang bawa bunga coklat gitu ya.
Dan memang suasananya jadi berbeda kalau di London ini karena memang sudah merupakan tradisi mereka dari tahun ke tahun.
Sudah menjadikan budaya mereka dan budaya komersilnya juga ketika harus mengajak pasangan ke restoran dan merayakan ini secara khusus itu terlihat.
Apalagi nanti nih malam, biasanya restoran-restoran itu udah full book.
Dinner. Nah, itu biasanya agak berebutan nih sama kita-kita pelajar Indonesia yang jauh dari rumah gitu, Mercy.
Oke Stella, tapi kan kalau beberapa waktu lalu Stella ada di Indonesia ya.
Kalau di Indonesia ini kan memang ada pro dan kontra ya yang mendukung boleh tidaknya dilaksanakan atau dirayakan nih Valentine's Day.
Nah, kalau di Inggris itu ada juga nggak sih pro kontra seperti itu, Stella?
Sejauh ini dari pengamatan kita, teman-teman Indonesia yang ada di sini.
Terasa lebih welcome.
Jadi tidak ada paksaan bahwa Valentine itu menjadi sebuah keharusan.
Semua orang harus merayakan Valentine.
Yang tidak pun juga tidak apa-apa. Dan
Dan memang di sini masyarakatnya lebih terbuka terhadap semua apa pun pandangan budaya yang ada di sini.
Karena London ini salah satu multicultural city juga.
Kalau misalnya kita tahu New York itu banyak orang dari berbagai macam negara.
Di London ini juga banyak orang dari bermacam negara datang ke sini.
Dari Eropa, Asia, kemudian Afrika.
Memang sudah bekerja, belajar di sini.
Termasuk kami para pelajar Indonesia.
Dan belum ada sih, lebih kepada kebebasan kita masing-masing.
Kalau mau merayakan Valentine silakan.
Tidak juga tidak apa-apa.
Apalagi kalau pelajar Indonesia rata-rata pasangannya dan juga keluarganya kan jauh dari rumah.
Jadi kebanyakan kita video call aja ataupun ngobrol-ngobrol.
Dengan sesama teman-teman Indonesia.
Menikmati hari ini sama seperti hari-hari lainnya.
Nah, tadi menarik tuh ya.
Stella sempat curhat sedikit itu merayakan
Hari Valentine ini dengan telepon keluarga, telepon pasangan yang ada di Indonesia.
Nah, selain itu gimana nih?
Boleh cerita ke kita di sini bagaimana cara Stella merayakan hari Valentine hari ini?
Dan sebenarnya apa sih makna Valentine bagi seorang Stella Naung?
Oh, maknanya sebenarnya Valentine itu nggak ada makna khusus ya.
Karena kalau kita lihat hari kasih sayang itu setiap hari hari kasih sayang gitu.
Tapi mungkin lebih kepada rasa bersyukur bahwa meskipun sekarang sudah jauh dari rumah.
Jauh dari keluarga, menuntut ilmu di sini, tapi support dari orang-orang terkasih, dari orang tua, dari kakak adik, dari pasangan.
Itu tetap ada sampai sekarang dan diharapkan terus terus kita bisa saling support ke depan.
Dan apalagi kalau teknologi sekarang sebenarnya tidak terlalu menyusahkan bagi kami pelajar Indonesia untuk berhubungan dengan orang-orang terkasih yang ada di Indonesia ya.
Karena sudah bisa video call dan kapan pun bisa dihubungin dan diajak bicara.
Jadi sebenarnya kita have fun aja di sini semuanya.
Yang penting bagaimana menjalani hubungan ke depan.
Dan tetap setia bersama pasangan itu ujian utama.
dan utama para pelajar indonesia yang ada di indonesia
Dan alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar. Gitu, Mevri. Happy.
harap gitu mayfreen
Yang pasti kalau kita bisa lihat ambil positifnya adalah di hari Valentine ini, itu tadi ya restoran-restoran bisa full book.
Kemudian juga para pedagang bunga, coklat ini bisa mendapatkan untung yang berlebih.
Mungkin itu positifnya.
Bisa kita rayakan bersama ya.
Yang pasti sekali lagi Happy Valentine's Day untuk Stella.
Jangan lupa sampaikan rasa sayang Anda kepada pasangan dan juga keluarga yang ada jauh di Indonesia.
Sampaikan salam saya untuk seluruh pelajar Indonesia juga yang ada di UK ya.
Terima kasih, Stella.